Penumpang masih memadati Stasiun Senen Jakarta Senin ini untuk mengantisipasi banyaknya jumlah penumpang.
PT Kereta Api Indonesia menambah gerbong untuk beberapa rute.
Pada Idul Adha ini, penumpang masih memadati Stasiun Senen untuk berangkat ke sejumlah kota tujuan.
Untuk mengantisipasi melonjaknya jumlah penumpang,
PT KAI melakukan penambahan gerbong seperti pada kereta Tawang Jaya tujuan Semarang.
Yang berangkat pukul 6 lebih 10 menit.
Dan pada Senin siang, penumpang kereta Gaya Baru tujuan Surabaya juga antre panjang.
Namun semua penumpang tetap terangkut.
Adapun jadwal kedatangan kereta masih normal.
Diperkirakan penumpang yang kembali ke Jakarta akan masuk ke Stasiun Senen pada sore ini hingga Selasa pagi besok.